Bagi sebagian keluarga, bulan Ramadan dalam kondisi pandemi yang belum usai ini berdampak pada tata kelola keuangan rumah tangga.
Tak sedikit yang mengeluhkan pengeluaran menjadi membengkak meski mayoritas aktivitas dilakukan di rumah saja.
Lantas, bagaimana cara yang tepat agar kantong tidak tekor di masa seperti ini?
Berikut kami hadirkan ulasan selengkapnya.
Bulan Ramadan di masa pandemi menjadikan kebanyakan orang harus di rumah saja.
Hal ini membuat Leni Lolang, ibu dari tiga anak ini harus menata ulang keuangan keluarga.
Pasalnya pengeluaran rumah tangga menjadi sedikit membengkak.
Meskipun beberapa pos seperti biaya transportasi dan gaya hidup berkurang.
Namun pos lain seperti bahan pokok dan listrik naik hingga 10%.
Bahkan pos untuk makan di luar pun tidak turun karena banyak memesan makanan antar.
Perubahan sih pasti ada. Biasanya kan kalau nggak pandemi mereka kan pada kerja tuh. Nah sekarang mau nggak
perubahan pasti ada
biasanya kalau tidak pandemi mereka pada kerja
sekarang mau tidak mau pulang semua
Otomatis kan menu itu menjadi lengkap setiap hari.
Menu lengkap setiap hari dan kita nggak keluar juga.
Kerjanya di rumah, apa-apa di rumah.
Pertama, lebih repot dari biasanya.
Yang kedua, pengeluaran lebih banyak.
Pada wifi, listrik, karena anak lengkap.
Mau nggak mau AC semuanya nyala.
Semua kamar mereka AC.
Biasanya cuma isi cuma dua.
Sekarang lima-limanya kamar isi.
Dulu suka ke restoran gitu makan kalau buka puasa.
Mau dibilang gitu enggak juga.
Begitu kita kepengen ada yang pengen makan sushi, pengen makan apa, online.
Ini sekarang meningkat 10%.
Jadi nggak terlalu banyak.
Nggak terlalu banyak.
Karena juga pengeluaran mau hari raya tuh kan kalau bulan puasa biasanya banyak belanja.
Sekarang belanja itu tidak banyak.
Belanja nggak banyak.
Bahan makanan menjadi cenderung lebih mahal.
Karena kan kita takut ke pasar, mau nggak mau kita beli online.
Jika tidak cermat dalam mengatur pos-pos keuangan.
Apa yang dialami Leni bukan tidak mungkin dialami oleh Anda.
Menurut Ligwina Hananto yang memimpin sebuah lembaga pelatihan finansial.
Dalam kondisi seperti ini, setiap ibu rumah tangga harus cermat mengatur keuangan.
Begitu ada pandemi COVID-19, kayak apa nih pengeluaran kita?
Menariknya selama sebulan sebelum puasa kita udah terlatih untuk diam di rumah.
Jadi pengeluaran kita sendiri dari yang Januari Februari itu udah nggak relevan.
Jadi begitu masuk Maret, pengeluaran kita berubah total.
Karena tadinya kita banyak keluar rumah, sekarang kita 24 jam 7 hari seminggu ada di rumah.
Keluar rumah hanya untuk yang urgent-urgent aja kan.
Berarti ada pos-pos yang bergerak juga nih.
Biasanya pos yang akan tetap itu adalah cicilan utang.
Jadi tolong pastikan cicilan utangmu tetap sama.
Ada pos yang misalnya bergerak naik karena kegiatan keluarga ada di rumah semua.
Misalnya pengeluaran rutin.
Jadi untuk ibu rumah tangga yang biasa mengelola budget rumah tangga, ini pasti ada kenaikan luar biasa.
Yang turun itu pengeluaran lifestyle.
Nggak pergi keluar rumah itu menyebabkan banyak sekali pengeluaran turun.
Ada pengeluaran rutin yang turun.
Misalnya pengeluaran bensin sama parkir itu juga turun drastis.
Suksesnya orang bisa menghemat selama pandemi COVID ini yang menurutku akan menunjukkan ketahanan keuangan keluarganya bisa bertahan lebih lama atau tidak.
Karena memang trennya adalah kita kembali ke kebutuhan-kebutuhan pokok.
Di bulan Ramadan dengan kondisi seperti ini diharapkan para ibu dapat lebih bijak untuk menghitung pos pengeluaran supaya keuangan keluarga yang lebih baik. Randy Putrama, Septia Di Pradana, Jakarta.